Masya Allah, Irfan. Kamu kenapa jadi babak belur begini, nak?
Eh, kamu urus nih. Kamu urus anak durhaka.
Biar dia tahu rasa, gebukin orang banyak.
Astagfirullahaladzim, Pak. Kok Bapak tega ngomong kayak gitu? Kesian Bang Irfan, Pak.
Diam kamu. Tahu apa kamu?
Kamu tahu nggak? Ini akibat ngelawan sama orang tua.
Ini ganjarannya. Ngomong lagi kamu. Diam!
Maaf ya Bang, nunggunya lama.
Habis Aida dandan dulu, nggak apa-apa kan?
Ya jelas nggak apa-apa dong. Nunggu janda secantik kamu setahun juga abang betah.
Ya udah deh, sekarang abang anterin kamu dulu.
terus abang nunggu
Kerja ya.
Abang memang baik banget.
Makanya cepet itu ceraiin istri abang yang udah peot itu.
Biar kita bisa berduaan terus.
Iya, abang juga lagi mikirin.
Udah deh naik yuk, ntar anak abang lihat lagi.
Pokoknya nanti malam kita harus dapat duit yang banyak.
Ini, Pak, anak Bapak saya temukan tergeletak di pinggir jalan.
Untung ada KTP-nya. Jadi saya bawa kemari.
Kurang ajar. Siapa yang berani begini sama anak saya?
Hah? Belum tahu saya rupanya.
Saya ini sekretaris desa, Sekdes.
Bawa dia masuk.
Terusin, terusin. Ya, tidurin aja di sini dulu.
Masya Allah, Irfan.
Kamu kenapa jadi
Babak belur begini, nak.
Kamu urus anak durhaka.
Biar dia tahu rasa.
Gebukin orang banyak.
Kesian Bang Irfan, Pak.
Kamu tahu nggak?
Lia, tolong ambilkan handuk dan air hangatnya.
Biar kita bersihkan lukanya.
Ya Allah, berikanlah kami ketabahan.
Jauhkanlah kami dari segala cobaan yang tidak sanggup kami pikul.
Berikanlah kami kekuatan ya Allah.
Rabbana fid dunya.
Wa fil akhirati hasanah.

Ada apa, Pak?
Memangnya saya nggak boleh kok ngeliatin kamu?
Nggak enak, Pak, dilihat teman-teman.
Biaya buat rumah sakit.
Kakak kan pulangnya malam.

Ibu aja yang coba minta ya.
Pak, sepertinya Irfan harus dibawa ke rumah sakit, Pak.
Lukanya parah, kasihan, Pak.
Alah, sakit kayak gitu aja dibawa ke rumah sakit.
Habis-habisin duit aja.
Eh, kamu tahu nggak?
Kamu kemarin aja habis ngabisin duit banyak.
Sekarang si Irfan lagi yang mau ngabisin duit.
Lalu bikin susah.
Kok kamu masih di luar?
Kamu gak tidur?
Lia dari tadi nungguin kakak.
Ada apa sih, Li?
Gak biasanya loh kamu nungguin kakak.
Kak, yang penting itu sekarang Bang Irfan.
Bang Irfan babak belur dihajar massa.
Irfan kenapa, Li?
Dia ketahuan nyopet tadi siang.
Makanya dia digebukin.
Kenapa nggak dibawa ke rumah sakit sih, Lia?
Lukanya parah loh ini.
Kita kan menunggu keputusan dari kakak.
Soalnya kan ke rumah sakit butuh biaya.
Kalau gitu besok kita harus bawa Irfan ke rumah sakit.
Kakak takut ntar lukanya jadi infeksi.
Lo berdua pada gak punya otak ya?
Orang ini lagi kesakitan, lo malah pada berisik lagi ngobrol di sini.
Yaudah, gue minta lo keluar deh.
Sana.
Ya Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang.
Cobaan demi cobaan silih.
Berganti mendatangi keluarga kami.
Tabahkan hati kami, ya Allah.
Berilah kami kesabaran.
Dalam menghadapi semua ini.